Sulit kan? Kamu mau kan, Nak? Lagi pula kamu ngapain sih, Fadil, pakai tes DNA segala? Karena Mama yakin.
Papa, mau mimpi apa? Tenang, aku harus tenang. Yang tadi itu cuma mimpi.
Aku yakin anak yang ada.
Di dalam kandungan Kamila itu.
Bukan anak Fadil. Pasti bukan anaknya Fadil. Anak yang ada di dalam kandungan.
Benar-benar anak Fadil, Ma. Tapi bagaimana kalau sampai anak yang ada di dalam kandungan Kamila itu benar-benar anaknya Fadil? Edo, mau ke mana kamu? Mama.
Tuh ada-ada aja. Ya Edo mau berangkat ke kampus lah. Enggak. Kamu nggak boleh pergi. Karena Mama udah nggak percaya lagi sama kamu. Ma, Edo tuh nggak
Sini. Berapapun Mama bayar, pokoknya kamu nggak boleh ke mana-mana. Mulai hari ini, kamu dalam pengawasan Mama. Dan Mama tidak akan
Pernah mengizinkan kamu lagi untuk menemui perempuan itu ke Bandung. Mama nggak berhak ngatur Edo kayak begini, Ma. Edo, Mama berhak. Karena kamu anak Mama. Dan tidak ada seorang ibu yang ingin menjerumuskan anaknya ke dalam jurang. Oke. Gini, gini, gini. Sesuai permintaan Mama, Edo nggak akan nemuin lagi Kamila besok maupun lusa. Tapi Edo
Kalau kamu tetap nekat mau bertanggung jawab menikahi perempuan.
Murahan itu, mulai hari itu juga Mama akan
Kamu dari rumah ini. Apaan sih, Ma? Bisa apa kamu, Edo, tanpa Mama? Hah? Kamu kan masih kuliah. Kamu belum bisa cari uang sendiri. Mau kamu jadi gembel? Pikirkan ucapan Mama, Edo. Jangan pernah kamu buang semua milik kamu yang ada sekarang. Hanya gara-gara perempuan murahan.
Itu. Jangan pernah, Edo. Kamu akan rugi sendiri. Camkan kata-kata Mama. Mama. Kenapa? Kamu kaget lihat Mama?
Kamu nggak pernah menghubungi Mama. Kamu nggak pernah telepon Mama, bahkan kamu tidak pulang ke rumah. Waktu kamu hanya habis untuk si Kamila itu. Maafin Fadil, Ma. Emang belakangan ini Fadil
Sibuk banget, jadi Fadil lupa buat ngubungin Mama. Padahal waktu kamu sakit, Mama yang selalu ada di samping.
Cuma wanita hamil itu, Fadil. Bukannya kayak gitu, Ma. Kenapa sih semenjak kamu kenal sama dia, kamu berubah seperti ini, Nak? Kamu nggak sayang lagi.
Sama Mama. Kamu nggak peduli lagi sama Mama. Kamu hanya bisa buat Mama marah dan Mama nangis, Mama sedih setiap harinya, Fadil. Enggak, Ma. Itu semua nggak benar. Fadil tetap peduli sama Mama. Fadil juga sayang.
Itu gak akan pernah berubah, Ma. Benar sayang, kamu sayang sama Mama. Iya, Ma. Fadil sayang banget sama Mama. Fadil nggak mau bikin Mama sedih. Fadil sekolah yang tinggi. Fadil jadi dokter. Semuanya buat Mama, supaya Mama bangga, supaya Mama bahagia. Maafin Fadil, Ma. Kemarin Fadil udah marah-marah sama Mama. Tapi Fadil marah pun karena tindakan Mama.
Keterlaluan, Ma. Tapi itu bukan berarti Fadil nggak sayang lagi sama Mama. Fadil sayang banget sama Mama. Mama minta maaf ya, Nak. Mama janji Mama.
Bayi yang dikandung Kamila itu bukan anak kamu, Fadil. Jadi untuk apa tes DNA? Kamu mau ya, Fadil? Maafin Fadil, Ma. Tapi Fadil nggak mau.
Fadil udah terlanjur ikut tes itu. Fadil, permintaan Mama itu.
Kan gak sulit. Kenapa sih kamu nggak mau nurut, Fadil? Mah, kondisinya tuh rumit banget, Mah. Nanti setelah hasil tes
Keluar, Mama bakal tahu segalanya. Sabar ya, Ma. Kamu keterlaluan, Nak. Permintaan Mama yang nggak sulit aja.
Fadil. Tapi saat hasil tes itu keluar,
Dalam kandungan Kamila itu bukan anak Fadil. Berapapun yang akan Ibu bayar kepada saya, tidak akan bisa menghentikan.
Proses tes DNA tersebut. Selama belum ada pembatalan dari pihak yang melakukan tes DNA tersebut, maaf, kami tidak bisa melakukannya. Ya udah dok, kalau hasilnya diberikan ke saya dulu, itu bisa kan dok? Sekali lagi, saya mohon maaf. Kami tetap tidak
Bisa melakukannya. Saya harap Ibu mengerti. Gak bisa. Oke. Kalau begitu begini. Sebegitu hasil tesnya.
Keluar, tolong dokter serahkan terlebih dahulu kepada saya. Bagaimana, Dok? Sekali lagi, saya mohon maaf, Bu. Dan saya harap Ibu mengerti dan tidak berusaha memaksa saya lagi.
Kalau begitu saya permisi. Gimana sih minta tolong kayak gitu aja nggak bisa? Dokter? Ampun. Mbak Marta? Kamu, Ambar? Mbak Marta ngapain di sini? Kamu sendiri ngapain?
Jangan-jangan kamu ke sini mau batalin tes DNA.
Ya, karena kamu takut menerima kenyataan.
Kalau Fadil itu adalah ayah dari bayi.
Yang sedang dikandung Kamila.
Mbak jangan asal nuduh, Mbak.
Cuma mau ngecek aja.
Apakah hasil DNA itu udah selesai atau belum?
Oh, atau jangan-jangan Mbak Marta sendiri nih.
Yang ke sini mau membatalkan tes DNA itu.
Karena Mbak takut kalau ternyata.
Sembarangan.
Saya datang ke sini karena penasaran.
Kepengen tahu hasil tes DNA itu.
Dan yang namanya kebenaran itu.
Harus segera diketahui.
Ya iya, memang betul.
Dan menurut saya,
Buang-buang waktu Fadil mengikuti tes DNA itu.
Karena sudah jelas bukan Fadil yang salah.
Dan saya yakin anak yang dikandung Kamila itu.
Bukan anaknya Fadil.
Maksud kamu tuh apa?
Kamu mau bilang kalau Edo itu salah?
Kalau Edo itu ayah dari bayi itu?
Mbak Marta ngapain mesti marah, Mbak?
Nggak usah sensitif deh, Mbak.
Eh, kamu tuh ya.
Jangan lempar batu sembunyi tangan.
Udah jelas-jelas Fadil mengaku.
Kalau dia yang menghamili Kamila.
Kamu siap-siap aja ya, Ambar.
Menerima hasil tes DNA yang menyatakan.
Kalau Fadil itu adalah ayah dari bayinya Kamila.
Mbak Marta, Mbak Marta juga jangan menutup mata dong.
Bisa aja kan Edo adalah ayah dari bayi itu.
Karena kalau enggak buat apa?
Dan minta pertanggungjawaban Edo.
Jadi menurut saya, Mbak juga harus siap-siap.